Kemeriahan sudah nampak di salah satu sudut kota menjelang Lebaran.
Jalan-jalan kampung mulai banyak dihiasi dengan aneka pernak-pernik dan kain warna-warni.
Tradisi menghias kampung ini telah berlangsung sejak lama dan rutin dilakukan untuk menyambut hari kemenangan bagi umat muslim.
Suasana jalan termasuk juga jalan kampung di Trenggalek yang biasanya sepi, sekarang berubah menjadi meriah.
Aneka hiasan warna-warni terpasang di hampir seluruh jalan kampung.
Di Desa Widoro, Kecamatan Gandusari misalnya.
Jumlah warga mulai menghias kampung sejak seminggu sebelum Lebaran.
Seluruh hiasan yang terpasang merupakan hasil patungan dari seluruh warga.
Tidak hanya hiasan berupa kain beraneka warna, warga juga melengkapinya dengan lampu yang berwarna-warni pula.
Sehingga semakin meriah jika dilihat pada malam hari.
Kegiatan menghias kampung ini sudah berlangsung lama dan rutin dilakukan setiap menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Dengan aneka hiasan ini diharapkan suasana hari kemenangan hari Idul Fitri bisa berbeda dibandingkan hari-hari biasa.
Membuatnya nggak cuma asal buat aja, tapi kita membuatnya dengan gotong royong.
Mungkin kadang juga pagi juga.
Ini sudah berlangsung berapa tahun?
Sudah lama ya, sudah dari dulu.
Kemeriahan menyambut Lebaran di Trenggalek seperti ini tentunya akan membagikan rasa kangen.
Dan kemeriahan ini juga untuk menyambut para pemudik asal Trenggalek yang sudah lama merantau dan kembali pulang ke kampung halaman.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.